Ya, kita ke KPU terlebih dahulu. Kita lihat bagaimana saat ini sudah terlihat sejumlah anggota partai politik yang akan mendaftarkan.
Kalau tadi berita yang di saat ini kita lihat PKP sudah memasuki ruangan KPU untuk mendaftarkan dan mengikuti proses pendaftaran verifikasi faktual.
Yang nantinya akan dilakukan pada hari ini.
Rencananya akan ada 11 partai politik akan mendaftar dan mereka akan mengikuti proses verifikasi faktual untuk mengikuti pemilu pada 2024 nanti.
Seluruh tanah air, terima kasih Anda masih menyaksikan Indonesia. Dapat Anda saksikan di layar YouTube saat ini PKP sudah selesai melakukan proses pendaftaran dan saat ini sedang melakukan konferensi.